Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma.
Kembali hadir menjumpai Anda dalam program.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama saya di studio.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat hari ini, Bapak? Alhamdulillah baik.
Terima kasih sudah hadir di Gapai Kemuliaan.
Hari ini spesial, Pak Kiai.
Karena tema kita hari ini adalah menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Dari pemirsa yang sudah sampai.
Atau dikirimkan ke Gapai Kemuliaan.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan,
Terkait tema apa pun.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Langsung saja Pak Kiai.
Kita ke pertanyaan pertama.
Ini ada pertanyaan dari.
Bacakan dulu pertanyaannya.
Ini pertanyaan anggap saja.
Ini Mas Mukti ya dari Tegal.
Pak Kiai, bagaimana hukumnya dengan kerja di bank?
Bagaimana Pak Kiai? Tafadhol.
Ini pertanyaan yang.
Belakangan ini fenomena bekerja di bank.
Itu kan menjadi satu perdebatan yang panjang.
Yang pertama saya ingin katakan begini.
Semua orang ketika mempertanyakan.
Soal yang terkait dengan perbankan.
Itu kemudian merujuk kepada persoalan inti dalam Islam.
Riba ini dosa besar.
Riba ini ancamannya itu luar biasa.
Nah, tentu kemudian.
Kita harus meyakini terlebih dahulu ini.
Di dalam Islam.
Riba itu adalah sesuatu yang diharamkan.
Dan disepakati keharamannya.
Oleh semua ulama.
Ketika membaca semua ayat dalam Al-Quran.
Yang terkait dengan riba.
Apakah bunga bank?
Ini kan inti pekerjaannya bank.
Kalau ada orang.
Naruh duit di bank.
8%.
Nanti ada orang.
Yang kemudian butuh pembiayaan ini.
Dia mau usaha nggak punya uang, butuh modal.
Dia datang ke bank.
Maka sama bank dikasih modal.
Tapi ada syaratnya.
Nah, keuntungan bank itu kan selisih.
Antara 8 yang dia berikan.
Dan 12 yang dia ambil.
Itu adalah gaji yang diterima.
Oleh orang yang bekerja di bank.
Oleh karena itu.
Ini yang menjadi.
Inti pembicaraan kita.
Apakah bunga bank itu
Ini pendekatannya sama.
Saya memahami ada binatang dalam Islam.
Dia tidak boleh dikonsumsi.
Nah, bagaimana misalnya.
Dengan anjing laut.
Ini kan fenomena yang menarik.
Anjing itu dipastikan keharamannya.
Tidak boleh dikonsumsi.
Kalau dia bagian dari binatang laut.
Itu adalah binatang yang paling halal.
Karena tidak membutuhkan.
Kalau sapi, kambing dia halal.
Tapi untuk saya makan.
Kan harus disembelih.
Sementara semua binatang laut.
Itu jangankan yang hidup.
Bahkan yang sudah menjadi bangkai pun.
Pemahaman orang yang beda-beda.
Ketika dia melihat anjing laut.
Keanjingannya lebih kuat.
Maka dia boleh mengatakan.
Semua binatang laut halal dikonsumsi.
Kecuali anjing laut.
Ada orang melihat bahwa.
Itu lebih kuat daripada keanjingannya.
Maka fatwa yang dia sebutkan.
Oleh karena itu kaitan dengan.
Bekerja di bank.
Di situ ulama ini berbeda pandangan.
Kan dari dulu.
Apakah bunga bank itu?
Misalnya di Indonesia.
Nahdlatul Ulama itu sebagai ormas yang cukup tua.
Itu tahun 36 itu sudah membahas soal itu.
Lahir dari mana?
Karena dulu yang membawa institusi.
Itu kan dari luar Indonesia.
Katakanlah Belanda ketika menjajah.
Dia membawa satu sistem keuangan.
Belum meyakini riba.
Kalau saya pinjam sekian.
Harus bayar sekian.
Untung atau rugi.
Itu berbasiskan budaya.
Yang tidak bertentangan dengan Islam.
Orang Jawa lah.
Yang mayoritas banyak di Indonesia.
Itu kalau melakukan investasi.
Itu punya istilah namanya paron.
Kalau saya punya sawah.
Ya, atau Mila punya sawah.
Tapi Mila tidak bisa mengelola itu.
Sementara saya punya kemampuan sebagai petani.
Untuk mengelola sawah.
Tapi saya tidak punya lahan.
Mila menyerahkan sawahnya kepada saya.
Saya kemudian mengerjakan itu.
Nanti ketika panen.
Dipotong biaya-biaya yang dibutuhkan.
Kemudian hasil bersihnya.
Kita bagi sesuai kesepakatan.
Ada orang yang misalnya punya keahlian.
Merawat binatang ternak.
Kayak sapi di Madura itu.
Saya misalnya punya uang 5 juta.
Saya beli sapi yang kecil.
Nanti sapinya ini dikembangkan.
Saya jual laku 30 juta.
Berarti ada keuntungan 25 juta.
Saya bagi sesuai kesepakatan.
Ada model investasi yang datang dari barat.
Ini seperti ini.
Nah, maka di situ ulama.
Bukan cuma di Indonesia misalnya.
Kiblat ilmu yang cukup tua.
Itu perdebatannya panjang.
Ada yang mengharamkan.
Menyamakan antara bunga bank.
Kias itu menyamakan sesuatu yang sama.
Kalau berbeda ya tidak boleh disamakan.
Ada yang mengatakan bahwa bunga bank itu.
Sama dengan riba.
Ada yang mengatakan bunga bank.
Itu belum tentu halal.
Dan belum tentu haram.
Ada yang haram.
Nah, tentu kita tidak sedang berbicara ini kan.
Tetapi itulah yang tersedia.
Dalam ranah fikih.
Jadi fikih itu biasa.
Terjadi perbedaan pandangan.
Yang tidak pernah ada di zaman.
Riba ada di zaman Nabi.
Tapi riba atau bunga bank.
Seperti apa yang kita lihat.
Itu kan tidak dipraktekan dalam bentuk.
Mayoritas ulama di dunia ini.
Bunga bank itu bagian dari riba.
Maka hukumnya menjadi haram.
Nah, sementara ada.
Hari ini mungkin.
Bagian dari riba.
Dan mereka juga orang-orang yang memiliki.
Kapabilitas dan integritas.
Keilmuan. Itu namanya.
Yang nas Qurannya ada.
Itu akan berbeda-beda.
Tergantung sudut pandang.
Oleh karena itu.
Buat mereka yang meyakini.
Bahwa bunga bank itu haram.
Maka bekerja di bank.
Yang terkait dengan pemberian kredit.
Walaupun kita tahu loh.
Bahwa penghasilan bank tidak semuanya dari bunga.
Di situ ada jasa.
Misalnya penggunaan ATM.
Transfer dan sebagainya.
Nah, kalau dia meyakini.
Ini lebih banyak yang haram.
Ketika haram bercampur dengan halal.
Yang banyak haram.
Maka dia juga haram bekerja di sana.
Tetapi kalau dia mengikuti pandangan ulama.
Yang mengatakan bahwa.
Bunga bank itu bukan bagian dari riba.
Maka dia bekerja di institusi yang halal.
Nah, bagaimana kaitannya dengan pertanyaan tadi?
Orang.
Yang bertanya tadi.
Itu kan punya kewajiban.
Setiap orang itu punya kewajiban loh.
Untuk mengetahui hidup dia itu benar apa salah.
Kewajiban dia membuka literatur yang ada.
Ya, literatur yang ada.
Tetapi jangan baca sendiri.
Saya, Mila, bisa baca buku ilmu kesehatan.
Tapi untuk memahami.
Saya harus bertanya kepada dokter.
Yang ahli ya.
Saya bisa membaca buku tentang obat obatan.
Tapi saya harus tanya sama apoteker.
Yang ahli farmakologi.
Oleh karena itu kewajiban dia.
Adalah membuka literasi.
Membuka semua yang tersedia.
Di depan guru yang dia yakini memiliki keahlian.
Kalau yang tanya tadi dari Jawa Tengah.
Di Tegal juga ada kiai.
Di Tegal juga ada ulama.
Kalau dia bisa bergerak ke Jakarta.
Fatwa Majelis Ulama Indonesia misalnya.
Bahwa bunga bank itu sama dengan riba.
Mungkin ada orang lain yang berfatwa berbeda.
Apa yang menjadi keyakinan dia.
Itu yang harus dia kerjakan.
Jadi kalau nanti misalnya ada keraguan-raguan.
Kok kayaknya berat ya.
Ini kalau saya lanjutkan bekerja di bank.
Maka ya nggak masalah.
Jangankan bekerja di bank konvensional.
Sekarang bahkan ada orang mengatakan.
Bahwa bank syariah itu tidak syariah.
Iya, banyak anggapan seperti itu.
Apa yang dikerjakan oleh bank syariah.
Itu sudah melalui proses.
Fatwa keagamaan yang luar biasa.
Di Indonesia ada Dewan Syariah Nasional.
Menghimpun sekian banyak pakar.
Baik pakar fikih mungkin.
Di situ ada pakar keuangan.
Mungkin manajemen resiko dan sebagainya.
Ke luar negeri mendapati lembaga fatwa.
Yang juga hebat.
Mengeluarkan fatwa yang berbeda.
Itu masalah yang dikatakan.
Yang diberi taklif oleh Allah.
Itu menjalankan kewajiban Anda.
Kewajiban orang yang tidak tahu itu kan bertanya.
Bertanya kepada siapa?
Ya bertanya kepada orang yang memungkinkan dia untuk bertanya.
Kalau dia memungkinkan bertanya kepada tiga orang.
Maka dia harus pilihkan.
Di antara tiga itu siapa yang harus dia yakini?
Oh, mungkin karena tuanya.
Oh, boleh jadi karena sikap kesehariannya.
Yang satu pinter.
Tapi kayaknya suka sama duit.
Yang satu ini gak pinter-pinter amat.
Tapi integritasnya kan lebih terjaga.
Itu kan pilihan.
Anda mau ikut siapa?
Ketika Anda sudah menjalani ini.
Maka beban di hadapan Allah itu.
Kalau Anda kemudian.
Meyakini ini tidak boleh.
Sebetulnya kan tidak juga harus.
Pusing. Hari ini ada bank biasa.
Ada bank syariah.
Tapi kalau kemudian misalnya.
Sudah kerja di bank syariah.
Sudah melalui proses pembangunan.
Bagaimana hukum perbankan ini.
Dengan apa yang diminta oleh agama.
Masih juga salah.
Jangan-jangan yang salah itu bukan banknya.
Tapi cara pandang dia.
Yang seharusnya dilakukan.
Perlu meninggalkan pekerjaannya dulu.
Meyakini pekerjaan Anda benar atau salah.
Kalau Anda meyakini itu tidak benar.
Anda juga punya kewajiban.
Kepada keluarga Anda.
Menjaga rezeki yang halal.
Dan menjaga rezeki itu tetap ada.
Jadi sebatas kemampuan dia.
Kalau dia meyakini ini tidak boleh.
Ya dia cari dulu pekerjaan yang lain.
Kesejahteraan dan.
rakyatnya akan berjalan dengan baik
Rumah tangganya itu tetap terjaga.
Oke, baik, Masya Allah.
Pak Kiai, kita akan bahas lagi di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
gak baik kembali
Masih akan kembali sesaat lagi.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Ustadz Menjawab.
Oke, kita lanjutkan ke pertanyaan berikutnya.
Pertanyaan kedua ini datang dari
Hatim Baidai yang bertanya.
Mengenai tema siksa kubur yang juga pernah dibahas.
Bagaimana dengan Muslim?
Yang ketika meninggal.
Jenazahnya tidak dikubur.
Misalnya mereka meninggal karena tenggelam.
Atau hilang di lautan.
Apakah masih berpotensi mendapatkan siksa kubur?
Ya, ini pertanyaan menarik.
Manusia itu terus berkembang.
Mungkin pertanyaan ini tidak pernah ditanyakan.
Karena boleh jadi di masa Nabi tidak ada orang.
Yang kemudian berjalan.
Menggunakan kapal terbang.
Atau menggunakan kapal.
Jadi intinya begini.
Semua orang yang meninggal.
Itu sebetulnya semuanya masuk ke alam kubur.
Kalau dia meninggal di lautan.
Ya, berarti laut itu menjadi kuburan dia.
Kuburannya tetap ada.
Tapi saya tidak bisa menunjukkan.
Di bagian mana?
Tetapi kalau orang bertanya, orang bertanya.
Ada kecelakaan pesawat kan.
Boleh jadi jasadnya itu.
Itu sudah terurai di udara kan.
Masuk ke laut.
Kalau kita lihat di tim SAR ngambil itu.
Kan boleh jadi potongan-potongan.
Kemudian asumsi kita sebagai manusia.
Kalau sudah tercerai berai.
Kan tidak mungkin disatukan.
Nah, itu adalah asumsi yang salah.
Ketika kita kemudian melihat.
Kekuasaan Allah misalnya.
Nabi Ibrahim dulu pernah minta Allah kan.
Allah, gimana engkau menghidupkan.
Yang sudah meninggal.
Maka kata Allah, ambil saja burung.
Burung itu kemudian disuruh dicacak.
Di bagian-bagiannya disebar.
Kalau Allah mau.
Itu kemudian kembali.
Di surah Yasin misalnya.
Allah itu ngasih.
Allah kasih percontohan.
Siapa yang Allah kasih contoh?
Dengan tata cara.
Dia dulu diciptakan oleh Allah.
Dari sesuatu yang tidak ada.
Kemudian yang ada ini.
Saya dulu nggak ada kan.
Kemudian ada dilahirkan.
Kemudian nanti meninggal.
Kemudian akan diadakan lagi.
Saya mohon maaf pakai bahasa manusia ini.
Bukan bahasa Tuhan.
Allah dulu pernah mengadakan saya.
Dari sesuatu yang tiada.
Sementara di alam kubur.
Dan nanti pada hari kiamat.
Allah itu akan mengadakan.
Sesuatu yang pernah ada.
Tidak ada mana yang lebih mudah.
Dan mana yang lebih sulit?
Tetapi logika manusia akan mengatakan.
Mengadakan sesuatu yang belum pernah ada.
Itu lebih sulit.
Daripada mengadakan sesuatu yang pernah ada.
Tulangnya sudah ada.
Orangnya sudah ada.
Tetapi kemudian dia terpisah.
Atau dalam bentuk yang berbeda.
Kalaupun itu terjadi.
Allah yang tidak pernah ada bentuknya.
Itu manusia bisa dibentuk.
Apalagi membentuk sesuatu.
Yang bentuknya dulu pernah ada.
Logika ini sebetulnya bukan logika baru.
Di dalam Sahih Bukhari itu.
Rasulullah SAW itu pernah bercerita.
Tentang umat sebelum saya.
Ada orang yang sangat takut kepada Allah.
Karena dia tahu bahwa dalam hidupnya.
Dia tidak cukup memiliki ketaatan.
Yang bisa dia jadikan modal.
Untuk bertemu dengan Allah.
Maka orang tadi itu.
Berkata kepada anak-anaknya.
Nanti kalau bapak meninggal.
Tolong jasad bapak itu dibakar.
Dari barat ke timur.
Utara dan ke selatan.
Apa yang kita pahami dari cerita Nabi?
Bahwa orang ini punya persepsi kan.
Kalau dia dipisah-pisah.
Satu Nusantara ini.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai Pulau Rote.
Kan dia tidak akan bertemu dengan malaikat.
Misalnya mungkar wanakir yang akan bertanya di kuburan.
Tapi kata Rasulullah.
Karena ketakutan dia kepada Allah seperti itu.
Rahmatnya.
Untuk mendapatkan nikmat.
Yang harus kita ingat nilai.
Kalau Nabi mengatakan.
Orang itu mendapatkan nikmat.
Kan berarti sebetulnya.
Orang tadi disatukan lagi kan bisa.
Kita jangan fokus hanya kepada azab.
Kita jangan fokus kepada siksa.
Tapi untuk mendapatkan nikmat.
Itu dalam bayangan manusia.
Kan membutuhkan hal yang sama.
Kalau orang di dalam kuburan dapat siksa.
Dan ada orang lain dalam kuburan.
Yang dapat kenikmatan.
Kalau ini mau dapat nikmat.
Harusnya dengan pertanyaan.
Kayak tadi, Hatim tadi.
Harus sama kan?
Ketika Nabi mengatakan.
Bahwa itu akan mendapatkan kenikmatan.
Orang yang ada di lautan.
Orang yang jasadnya terpisah-pisah.
Kita tidak pernah tahu kan.
Kalau sebetulnya potongan jasad.
Yang tidak terlihat oleh kita.
Itu sebetulnya nanti disatukan oleh Allah.
Untuk menjadi satu kesatuan.
Tidak disatukan bisa.
Disatukan juga bisa.
Allah itu maha segala-galanya. Mudah bagi Allah.
Mudah bagi Allah.
Jadi yang harus kita persiapkan.
Itu bukan bagaimana cara saya dikubur.
Tetapi setelah saya berpindah alam.
Dari kehidupan dunia.
Menuju kehidupan yang abadi di akhirat.
Melalui masa yang disebut dengan alam kubur.
Itu persiapan apa yang harus saya persiapkan.
Saya tidak perlu berpikir.
saya tidak perlu berpikir
Kalau nanti tamu datang ke rumah saya.
Makanan apa yang harus saya sediakan?
Tetapi yang harus saya mawas diri.
Tamu itu pasti datang kan.
Gak usah tanya kapan.
Bagaimana dia datang.
Cara dia datang.
Kalau sudah datang.
Saya punya kewajiban untuk menghormati tamu itu.
Pak Kiai, ini berkaitan juga dengan
Tadi Pak Kiai bilang ada alam kubur.
Sebenarnya alam kubur dengan alam barzah.
Itu sama atau sama ya Pak Kiai?
Barzah itu adalah titik temu.
Jadi agama ini.
Sholat itu yang diterima sama Allah yang khusyuk.
Tapi khusyuk itu tidak dijadikan.
Syarat dan rukun sholat.
Karena standar khusyuk itu.
Tidak ada yang tahu.
Maka oleh ulama dimasuki.
Rukun satu namanya tumakninah.
Tumakninah itu titik temu.
Apa itu khusyuk.
Manusia itu hidup di dunia.
Kalau sudah meninggal.
Kan gak mungkin lagi dia balik ke dunia.
Tapi kasat mata mengatakan.
Jasadnya masih dikubur di dunia.
Orang yang meninggal itu.
Sudah sampai ke akhirat.
Apa masih di dunia?
Nah, titik temunya.
Dibuatlah oleh ulama.
Berdasarkan dalil ayat Quran dan hadis.
Alam yang namanya barzah.

Barzah itu pemisah.
Kayak misalnya fenomena air di lautan.
Kan ada yang sekat.
Ada sekat pemisahan itu.
Kalau istilah fisika.
Dia diyakini ada.
Tapi tidak bisa dilihat.
Nah, itulah yang dinamakan.
Pemisah antara dunia.
Ini sebenarnya saya masih ada pertanyaan lagi.
Tapi harus jeda Pak Kiai.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah yang satu ini.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam.
Pak Kiai, kita lanjutkan.
Ada satu pertanyaan yang kemudian.
Terbersit dalam benak saya.
Apakah kita bisa melihat ya?
Atau menilai seseorang itu.
Wafat dalam kondisi
Atau su'ul khotimah?
Dengan cara wafatnya.
Mila, kalau lihat mendung.
Akan turun hujan.
Dia menjadi indikator.
Bahwa itu akan turun hujan.
Tetapi hujan belum tentu turun.
Sebagaimana saat Anda melihat.
Panas yang luar biasa.
Tiba-tiba turun air hujan.
Itu kan istilah agama.
Dan itu yang tahu cuma Allah.
Tugasnya cuma mencatat.
Semua amalan kita.
Itu dicatat sama malaikat.
Tapi diterima atau tidak diterima.
Itu malaikat gak tahu.
Yang tahu hanya Allah.
Nah, oleh karena itu.
Tanda-tanda akhir kematian.
Ada orang yang kelihatannya.
Kita tidak pernah tahu.
Dia yang saya tahu bukan orang yang baik.
Tapi dia meninggal.
Tapi boleh jadi meninggalnya jadi meninggal yang baik.
Ada orang kan dalam hadis itu.
Sudah membunuh 99 orang.
Kemudian dia tanya sama satu kiai.
Cara jawabnya itu nggak nyaman.
kamu itu udah bunuh sembilan puluh sembilan
Saya belum pernah bunuh orang aja.
Belum tentu saya masuk surga.
Dibunuh sekalian jadi 100.
Nah, dia tanya lagi sama kiai yang lain.
Mungkin kiai yang ini sudah mendengar kisah.
Kiai mati dibunuh.
Gara-gara tidak memberikan harapan kepada orang tadi.
Kata Kiai tadi bisa.
Tapi kamu harus hijrah ke sana.
Kamu gak boleh tetap di tempatmu itu.
Maka orang tadi.
Itu kan mau taubat.
Dan dia berjalan kaki itu.
Keluar dari kampung halamannya.
Ingin hijrah taubat.
Itu kata Rasulullah.
Dua malaikat datang.
Satu malaikat rahmat.
Satu malaikat azab.
Apa urusannya malaikat rahmat datang?
Tiba-tiba kata malaikat rahmat.
Ini perintah Allah kok.
Saya harus bawa dia kepada
Ini bukan berarti Allah tidak tahu ya.
Untuk ibroh pelajaran buat kita.
Mereka kedua ngadu sama Allah.
Allah ini bagaimana sih?
Kata Allah gampanglah sudah.
Kalau kalian sudah kadung datang.
Ke dunia mau bawa orang itu.
Ukur saja jaraknya.
Di situ kan sebetulnya.
Orang tadi itu masih lebih dekat ke kampungnya.
Yang jauh didekatkan.
Yang jauh didekatkan.
Yang dekat dijauhkan.
Sehingga orang tadi dalam hadis itu.
Lebih dekat ke tempat tujuannya.
Berdasarkan hitungan mata.
Faktanya masih jauh dia.
Dia belum pernah sholat.
Belum pernah wudhu.
Bahwa dia baru hanya ingin kembali kepada Allah.
Itu dia dikatakan.
Dulu saya punya cerita orang.
Dulu Sultan Murad.
Itu sering sekali belusukan.
Melihat kondisi rakyatnya.
Di satu desa dia mendapati itu.
Ada jenazah meninggal tidak ada yang mau merawat.
Dibiarkan tergeletak di pinggir jalan.
Ini kenapa tidak mau ada yang merawat?
Sultan sedang menyamar kan.
Wah, ini orang paling jahatnya orang.
Suka beli minuman keras.
Dan suka ke tempat pelacuran.
Oke lah dia orang jahat.
Biar kalau gitu saya yang urus.
Di mana rumahnya? Ditunjukkan.
Rumah dia di pojokan kampung sana.
Sama Sultan Murad yang sedang dalam kondisi menyamar.
Begitu sampai di depan rumahnya, dia ketuk pintunya.
Dibuka oleh ibunya.
Diceritakanlah oleh Sultan apa adanya.
Ibu, ini anak ibu meninggal di tepi jalan.
Tidak ada yang mau mengurus.
Dengan linangan air mata ibunya bilang.
Kepada jenazah itu.
Nak, kan ibu sudah ngomong.
Kalau cara hidupmu begitu.
Orang memandang kamu itu orang jahat.
Penasaran, ada apa cara hidup anak ibu ini?
Setiap hari kalau pulang ke rumah.
Maka rezekinya dibagi tiga.
Satu untuk saya, ibunya.
Satu untuk memenuhi kebutuhan dia.
Dia setiap habis isya.
Itu datang ke tempat orang jual minuman keras.
Dia beli minuman keras.
Tetapi bukan untuk diminum.
Sampai di rumahnya.
Diamankan untuk tidak diminum orang.
Kemudian dia datangi pelacur.
Kalau saya berzina dengan Anda malam ini.
Berapa sih Anda minta bayaran?
Dia sebut angka tertentu.
Tapi dengan syarat.
Pelacurnya suruh apa itu?
Sehingga dengan linangan air mata anak tadi bilang.
Bu, dengan cara itulah saya mengurangi dosa orang lain.
Yang mau beli minuman keras.
Sudah habis diborong dia.
Yang mau mencari pelacur.
Sudah pulang ke rumahnya.
Nak, tapi kan tidak semua orang tahu kamu seperti itu.
Kata anaknya, tenang ibu.
Kalau hati saya bersih.
Nanti saya mati yang mensolatkan itu Sultan Usmani dan para ulama.
Merinding, merinding.
Di situ Sultan Murad itu berteriak.
Ibu, anak ibu besok saya bawa ke ibu kota.
Biar disolatkan oleh semua ulama yang ada di sana.
Sambil beliau berkata.
Betapa jahatnya kita.
Yang sering menghakimi orang.
Hanya dengan apa yang kita lihat.
Dan apa yang kita dengar.
Tanpa kita pernah tahu.
Siapa sejatinya orang ini.
Jadi tidak usah pusing-pusing memikirkan ini husnul khotimah.
Atau su'ul khotimah.
Biarkan urusan itu kepada Allah.
Gimana saya jadi orang baik?
Bagaimana saya bisa menghadap Allah.
Dengan membawa sekian harapan.
Jadi intinya tadi adalah Pak Kiai.
Betul ya, tadi jangan asal menjudge orang.
Karena penglihatan kita juga terbatas.
Tapi kalau orang ini baik.
Insya Allah juga Allah akan buka kebaikannya.
Meninggal hari Jumat itu baik.
Iya, tapi apakah
Yang tidak meninggal hari Jumat itu tidak baik.
Itu saja pertanyaan. Baik.
Masya Allah Pak Kiai.
Sebenarnya masih ada banyak pertanyaan.
Tapi karena waktu yang terbatas.
Kita harus berpisah dulu.
Pemirsa, tidak terasa.
Kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kinerja ini
Bagi kita untuk menjalani kehidupan yang lebih baik lagi.
Dan insya Allah kita bisa menjadi hamba Allah.
Yang jauh lebih bertakwa.
Saya Mladia Rahma dan juga.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan bertemu kembali.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.